Terdakwa kasus penodaan agama Basuki Cahayapurnama memastikan akan bertemu dengan Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin untuk meminta maaf secara langsung.
Sementara itu, Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin mengaku sudah memaafkan Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama sebelum Ahok meminta maaf.
Basuki Cahayapurnama menyatakan ingin bertemu untuk meminta maaf langsung, hanya saja ia terkendala dengan waktu.
Ahok mengaku ia baru bisa menyampaikan permohonan maaf melalui media.
Sementara itu, untuk saat ini Ma'ruf Amin mengaku masih belum mau bertemu dengan Ahok.
Terkait pertemuannya dengan sejumlah pejabat, di antaranya Menko Maritim Luhut Panjaitan dan Kapolda Metro Jaya Irjen M. Iriawan Rabu malam kemarin, Ma'ruf Amin mengatakan itu hanya silaturahmi biasa.
Ya sudah, orang minta maaf ya harus dimaafkan.
Sudah selesai pernyataannya itu.
Tidak akan membicarakan ini lagi atau seperti apa sih? Ya.
Itu artinya kan minta maaf, dimaafkan.
Apa perlu Pak Ahok ketemu Pak Kiai?
Belum dulu, ya nantilah.
Kapan-kapan ada waktunya, ada saatnya.
Apa sih Pak isi pertemuan semalam dengan Pak Luhut, Pak Kapolri?
Mereka biasa silaturahim tentu kan.
Supaya tetap ada hubungan yang baik dan bagaimana menjaga situasi yang kondusif.
Jangan sampai ada misalnya gejolak di masyarakat.
Usai sidang ke-8, Ahok dan tim kuasa hukumnya mengeluarkan pernyataan yang dianggap telah memojokkan Ketua Umum MUI sekaligus Rois Am NU Ma'ruf Amin.
Arief Hakim, CNN Indonesia.